Hanya di dalam jiwa, bukan karena harta.
Kamu kan jadi sembuh.
Kok ada Ustadz Fahri di sini?
Kamu tuh pakai parfum apa sih?
Kok baunya kayak pelitur?
Walah, pelitur tiner.
Kamu udah siap?
Udah siap belum hari ini?
Pergi sama Ustadz Musa yang baik dan santun ke Taman Wahana.
Nanti di sana saya bakal ngajak ustazah tuh naik kuda, naik jerapah, naik gajah, naik monyet, naik beruang.
Afwan Ustadz, ini kita mau ke Taman Wahana apa ke kebun binatang?
Salah. Maksudnya nanti kita naik apa tuh namanya tuh yang muter-muter pakai kuda bohongan tuh, kemedi putar.
Ya, terus kita naik nanti apa namanya tuh kuncir ya.
Dek Jihan, mau laporan nih.
Mengenai transportasi, Mas Fahri udah atur semuanya.
Termasuk masalah untuk tempat duduknya.
Fahri sudah mengatur supaya nanti kita duduknya damping-dampingan.
Hah? Maksudnya apa?
Itu namanya keputusan sepihak.
Nggak bisa.
Kita harus kerjasama untuk menentukan keputusan.
Dan setelah kita berdua kerjasama, saya memutuskan saya yang akan duduk samping Ustazah Jihan.
Enak aja katanya diskusi, kok kamu yang mutusin sih?
Lagian yang ngurus transportasi kan aku, Mus.
Loh, tapi kan yang punya acara ke Taman Wana saya.
Astagfirullahaladzim.
Udah cukup ya Ustadz Musa, Ustadz Fahri.
Ntar biar saya aja duduk sama santriwati atau sama Positi.
Ustadz Ustadz baru tuh duduk berdua.
Mesti aku sih, Mus, kan kamu yang mulai.
Kebiasaan kamu tuh, suka muter balikin fakta.
Ulala, mau terbalik.
Emang saya gang buntu putar balik?
Ya udahlah, aku mau ke sana anak-anak.
Udah sana lagi.
Ngapain mau ngapain?
Aku siap, aku siap.
Lukman udah siap nih ke wahana-wahana yang mantul.
Udah gak sabar tenang.
Pengen ngerasain wahana permainan itu koyo opo sih?
Kata simbokku pasti wapik tenan.
Atau menegangkan atau menyenangkan.
Pasti seru tenan.
Bener banget tuh, aku sampai kebawa mimpi.
Kalau aku tuh naik roller coaster yang muter-muter gitu loh.
Ini seru banget pasti.
Wahana permainan. Gimana?
Nggak berasa cuma.
Gimana nih, gimana?
Wow, ini baru santriwan didikan Ustadz Fahri.
Udah siap kita pergi liburan ke wahana rekreasi?
Siap.
Siap. Safari, Haikal udah siap melewati wahana-wahana yang ekstrim.
Kalau gitu nggak usah lama-lama.
Langsung aja sekarang kalian tunggu depan bus.
Akhirnya bisa liburan dengan Ustazah Jihan.
Hore hari ini kita jalan pakai kacamata ya nggak kapan lagi gitu loh.
Putri, kok norak banget sih?
Nggak level banget ya kalau dipakai sama aku.
Wadaw, kita tuh bukan mau ke pantai tapi mau ke wahana permainan.
Aduh, jatuh kan tuh berantem terus sampai aku tuh heran.
Tuh, santriwan di sana tuh udah pada siap.
Kalian mau nanti ditinggal nggak ikut seru-seru.
Gak mau lah.
Berantem terus kerjaan.
Aduh, nih orang pada ke mana sih?
Pak De, Pak Herman.
Cepetan, ntar kita ditinggal bis dah.
Udah kelar semua.
Yang udah Siti siapin yang di box mana?
Yang di mana? Saya nggak tahu.
Ada, Pak De.
Sih? Wah, ini bawa gas-gas ini mau ngapain? Pade, jangan.
Pakai nanya buat apaan? Kita kan mau rekreasi.
Biar kita irit nggak jajan, Siti.
Solusi. Ini Siti ntar mau.
Di sono nih.
Ya kan? Pisangnya mana? Ini semua santri pasti semua kebagian. Kita.
Rekreasi, bukan mau pindahan. Tahu. Nggak usah dibawa nih. Gak usah.
Sepatu udah.
Kacamata siap, tinggal pakai peci.
Nah, apalagi yang kurang ya?
Kok badan saya bau nasi goreng ya?
Oh, pasti Pak De nih.
Asapnya masuk kamar.
Bukan, bukan karena harta.
Kau kan jadi sempurna.
Hanya di dalam jiwa.
Bukan karena harta.
Kamu kan jadi sempurna.
Ustadz Fahri di sini?
Kamu tuh pakai parfum apa sih?
Kok baunya kayak pelitur?
Walah, pelitur tiner.
Kamu udah siap?
Kamu tuh mau wisata.
Kok pakai jas kayak gini?
Mau jadi mantri kamu?
Kalau ingin pergi dengan perempuan pujaannya.
Harus mengeluarkan semua yang terbaik dong.
Gini aja masih ganteng.
Udah mau ganti dulu.
Baunya nih lo.
Anak-anak, sebentar lagi kita akan berangkat.
Tapi kita nungguin Ustadz Musa sama Ustadz Fahri dulu ya.
Belum ada nyampe nih.
Aku udah siap loh.
Udah rapi banget kan ini?
Kayak menteri agama.
Ustadz, udah stop ya.
Jangan berantem dulu.
udah anak anak kita mau pergi
Lebih baik sekarang kita berdoa dulu sebelum berangkat ya.
Ustadz Musa boleh dipimpin doanya.
Oh, tenang aja Ustazah Jihan.
Jangankan menjadi pemimpin untuk berdoa.
Menjadi pemimpin rumah tangga saja saya sudah siap.
Ya, siap anak-anak?
Ini waktunya udah mepet loh.
Nanti kita terlambat sampai di sana.
Mendingan masuk dulu semuanya.
Kita berdua di dalam.
Biar Ustadz Fahri yang mimpin doanya.
iya masuk ya masuk ya
Ide bagus.
Anak-anak masuk duluan aja ya.
Lu ya toh.
Di dalam.
Ide bagus tuh, ide bagus. Awas, awas, awas.
Awas, awas, ini bagus ini, awas, awas.
Santri di belakang.
Nanti Dek Jihan sama Ustadz Fahri naik ke pelaminan ya.
Udah depan.
Apa sih lu?
Di depan.
Mesti lu mesti lagi.
Enggak, ini saya mau nutupin kesian.
Mus, dicek udah beres belum, Mus?
Gimana sih?
Tolong dibantu dorong dulu.
Biar Fahri yang ngurusin.
Sekarang masuk semua.
Ustadz Musa, Pak D.
Anak-anak biar di dalam.
Biar Fahri yang dorong mobilnya.
Ya udah deh.
Nanti Ustadz Fahri saya kasih masakan yang udah saya masak aja tadi pagi.

Makanan, dapat makanan.
Aku bisa sendiri, Mus.
Jangan suka sombong.
Jangan suka takabur.
Atau tulangnya pada kayak puzzle lagi berantakan.
Oh, pokoknya aku duluan.
Eh, saya duluan.
Ya.
Kasian gak sih liatnya?
Bukan itu yang didorong ini.
Pengen dulu duluan nggak nyampe. 1, 2, 3.
Sampai jumpa.